Di sela-sela sambutannya dalam perayaan Imlek Nasional yang dihadiri 10.000 tamu undangan di kawasan Serpong, Tangerang Selatan,
Presiden Joko Widodo mengajak kembaran mantan Gubernur DKI Jakarta, Basuki Tjahaja Purnama alias Ahok, ke atas panggung. Emang KW-nya, Pak, saya, Pak. Di industri jasa dan yang lain-lainnya. Naiknya pria keturunan Tionghoa yang mempunyai kemiripan wajah dengan

Memiliki kesamaan nama dengan Presiden Joko Widodo. Setelah menjawab sejumlah pertanyaan dari Presiden, pria bernama Ang Joko ini mendapatkan foto dan sepeda dari Presiden. Yang mahal itu. Saya beri sepeda, ini saya beri foto. Jadi tadi baru berdiri.
dan kemampuan itu diperlukan sekarang ini